Dalam rangka menyambut Festival Bulan, salah satu hotel di kota Surabaya mengadakan Mooncake Racing atau adu cepat membuat kue bulan.
Ini merupakan cara warga etnis Tionghoa merayakan tradisi turun-temurun sebagai ungkapan syukur kepada Sang Pencipta.
Tradisi Festival Bulan berasal dari masyarakat agraris Tiongkok.
Mereka meminta kepada Dewa Bumi agar diberi hasil panen yang baik.
Pada akhir masa panen, sekitar pertengahan bulan ke-8 kalender lunar Cina, para petani melakukan ritual pemujaan kepada para dewa.
Seiring perkembangan zaman, banyak cara yang dapat dilakukan untuk merayakan festival bulan.
Seperti di Surabaya, warga Tionghoa menyambut Festival Bulan dengan lomba adu cepat membuat kue bulan atau mooncake racing.
Setiap tim diberi waktu 10 menit untuk mengolah adonan kue bulan.
Selain kecepatan membuat, bentuk kue juga dinilai.
Kami masih ingin memberikan kesempatan kepada keluarga, khususnya warga Tionghoa.
Untuk bisa bersilaturahmi bersama keluarga mereka.
Makan mungkin bersama, kemudian berkumpul.
Mengingat mereka mempunyai kesibukan pribadi atau terpisah secara geografis.
Varian rasa kue bulan ini beragam.
Ada rasa durian, kacang merah, dan juga red lotus.
Mooncake Racing ini adalah sebuah inovasi baru dalam merayakan Festival Bulan.
Di sini ada suatu inovasi baru namanya Mooncake Racing.
Di mana bisa menjadi suatu inovasi untuk menyemarakkan Festival Mooncake.
Yang bukan hanya sebagai kumpul-kumpul.
Tetapi juga menambah keseruan seperti kita berlomba untuk buat mooncake siapa yang paling bagus gitu.
Dalam festival ini, pengunjung juga mendapat kesempatan untuk melihat proses pembuatan kue bulan.
Yang masih diolah dengan cara tradisional.
Ini sambil prosesnya ya.
Dan salah satu komponen yang paling penting dalam membuat mooncake adalah cetakannya.
Cetakan kayu ini merupakan cetakan yang tradisional.
Karena dengan menggunakan cetakan kayu ini bisa menghasilkan hasil yang sempurna dan juga ukiran yang khas.
Dalam tradisi masyarakat Tiongkok,
Seluruh keluarga besar akan berkumpul menyantap kue bulan setiap bulan purnama.
Festival bulan ini adalah perayaan terbesar kedua setelah perayaan Imlek.
Rasa kue bulan yang manis ini memang sangat cocok juga disantap dengan Chinese tea.
Nah, ini kebetulan kumpul-kumpul bersama rekan dan keluarga ya.
Nah, poin penting yang ada dalam festival bulan ini adalah kebersamaan bersama rekan dan juga keluarga.
Lanjut lagi ya.